Sunanto, Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Grobogan yakin.
Dan gue rasa Coach Bima tahu apa yang dia lakukan, yang dia inginkan.
Terus tiba-tiba ada RT gue manggil, "Mas, ke rumah saya yuk," gitu. Ada ponakan saya gitulah gitu.
Kenapa ini bisa terjadi? Sederhana saja, karena hingga saat ini kita tidak punya aturan yang bisa mempidanakan ya.